Ya, pemirsa, sepanjang hari Kamis kemarin Gunung Anak Krakatau kembali meletus dan kolom abu imbas erupsi ini mencapai hingga 2000 meter dari puncak gunung.
Ya, sepanjang rentang waktu jam 12 siang hingga jam 6 sore waktu Indonesia Barat, total terjadi sekitar 16 letusan.
Warga dilarang beraktivitas di dalam radius 5 km dari kawah Gunung Anak Krakatau. Video letusan Gunung Anak Krakatau ini.
Diambil dari kapal patroli TNI AL pada hari Kamis 3 Januari 2019.
16.30 waktu Indonesia Barat. Video ini kemudian diunggah di akun Instagram Kepala Humas BNPB, Sutopo Purwonugroho. Menurut Sutopo, Gunung Anak Krakatau
Kembali meletus beberapa kali sepanjang hari Kamis. Pada pukul 10.17 waktu Indonesia Barat, tinggi letusan mencapai sekitar 2.000 meter. Kemudian pada pukul 12.03 waktu Indonesia Barat,
Sedangkan pada pukul 16.30 waktu Indonesia Barat, tinggi letusan sekitar 1.500 meter.
Selama rentang waktu dari pukul 12 siang hingga pukul 6 sore waktu Indonesia Barat, total terjadi 16 kali letusan.
Hingga saat ini, Gunung Anak Rakatau masih berstatus siaga 3.
Warga serta wisatawan dilarang beraktivitas dalam radius 5 km dari kawah Gunung Anak Krakatau.